Ya Allah, Di, aku sampai sekarang masih.
Masih shock maksudnya.
Aku sedih, aku turut prihatin dengan kondisinya Mas Al.
Kalau saya malah bersyukur, Bel.
Tapi kan masalah sekarang itu amnesia.
Dia nggak bisa ingat keluarganya.
Kalau papa udah sembuh, sekarang biar papa istirahat dulu ya.
Iya, maksud aku mau jagain papa di kamar.
Aku janji gak akan gangguin papa.
Kan udah ada Mama Andin yang jagain papa.
Jadi buat sekarang.
Mama Andin aja yang jagain papa.
Soalnya kan papa kemarin itu di pulau sendiri.
Jadi belum terbiasa dengan banyak orang.
Takutnya kaget gitu loh.
Jadi biarin aja papa istirahat dulu ya.
Terus kenapa sih, Sus, tadi papa teriak-teriak?
Itu mungkin ya.
Papa kan baru pulang dari rumah.

Jadi mungkin kadang-kadang tuh kepalanya masih agak sakit.
Aku sedih deh, Sus.
Makanya aku pengen lihat papa.
Suster juga sedih.
Gak cuma Rena doang.
Tapi maksudnya Ncus tuh gini loh.
Kan mama kan lagi jagain papa di sana.
Terus sekarang kan papa udah gak teriak teriak lagi.
Berarti papa udah gak kesakitan.
Karena papa udah dikasih obat sama mama dari dokter.
Jadi mendingan Rena juga istirahat.
karena juga istirahat
Aku mau ke papa aja ya.
Mumpung papa lagi bobo.
Jangan deh, jangan sekarang.
Tapi kan aku cuma mau lihat aja.
Iya tahu, pasti Rena kan kangen banget sama papa.
Tapi kasihan, udah biarin aja papa.
Biar aja dulu gitu loh.
Kelihatannya kayak orang sehat.
Iya juga sih pertanyaannya gemoy ini.
Soalnya tuh kayaknya Pak Bos anteng-anteng aja.
Kayak kagak sakit sama sekali.
Terus tadi bisa tiba-tiba kesakitan.
Tadi sih sempet dibilang katanya amnesia.
Amnesia itu bukannya lupa ingatan ya?
Kalau gitu nanti aku tanya mama ya.
Boleh, nanti mendingan kita tanya mama ya sama-sama ya. Oke, sekarang kita istirahat aja kamu ya. Ya, tadi.
Kamu lihat sendiri kan, Sal? Tante tuh merasa bersyukur karena Andin dia benar-benar mengerti.
Keadaannya Al. And she's willing to compromise, berkompromi dengan situasi dan
Keadaan ya, menyiapkan kamar terpisah supaya Al merasa nyaman tidur sendiri dan dia tidak.
Memaksa. Itu membuat tante jadi sedikit banyak itu merasa lega dan bersyukur sih, itu aja. Jadi.
Memang kita semua ya bikin Al senyaman mungkin supaya hopefully soon ingatannya akan kembali.
Lagi. Ya. Itu sih harapan Tante. Terisolasi kurang lebih 2 tahun di pulau terpencil.
Bahkan tanpa amnesia pun, orang mana pun dalam situasi seperti itu pasti akan kehilangan.
Kemampuan bersosialisasinya, Tante. Ditambah lagi Al dengan kondisinya yang amnesia, pasti begitu.
Datang ke Pondok Pelita merasa semuanya baru, asing. Jadi memang harus kita yang mengerti. Iya.
Semuanya bisa menciptakan situasi yang kondusif, terus Al nyaman, akhirnya.
Pelan-pelan bisa kembali lagi dan menjadi Al seperti yang kita kenal. Amin, Tante, amin. Om Sal. Hai.
Kamu dari mana aja udah kembali?
Kamu setiap kali ada Om Sal pasti ingetnya mau main sama cookies. Cari cari.
Apa kabar ya? Udah lama gak ketemu sama Cookies. Cuma kayaknya mendingan Om Sal gak usah ikutan nyari Cookies.
Soalnya kayaknya Cookies nggak kangen juga sama Om Sal. Kangen, Om. Aduh. Ya udah berarti kita cari Cookies terus main bareng. Ya udah.
Bentar ya Tante Siana.
Pas banget nih, aku berduaan sama Tante Rosa.

Kasih Tante, tapi aku mau kasih tahu Tante kalau Sal udah tahu Tante merobek kertas dari buku.
Look, Sienna, you're not part of the family yet. Kamu belum menjadi bagian dari keluarga ini. So please.
Matter terlalu jauh. Yes.
Tante khawatir ya, kalau aku terus-terusan ikut campur, aku bisa menemukan apa yang selama ini.
Ya Allah, Di, aku sampai sekarang masih.
Masih shock, maksudnya aku sedih, aku turut prihatin dengan kondisinya Mas Al.
Kalau saya malah bersyukur, Bel. Bersyukur, Di. Tapi kan masalah sekarang itu amnesia. Dia.
Nggak bisa inget keluarganya. Kasian buat dia.
Keluarganya. Pasti bingung banget deh jadi Mas Al.
Iya, lain banget kalau dibandingin sama dulu.
Mbak Andin itu kan sama Mas Al romantis banget ya.
Iya, tapi kalau menurut saya yang paling penting sekarang ini adalah.
Pak Al sudah kembali lagi dengan kondisi selamat.
Itu anugerah yang paling luar biasa menurut saya.
Dan ya kalau untuk soal amnesianya.
Mungkin dengan berjalannya waktu.
Pak Al akan pulih kembali nantinya.
Ya itu gitu.
Kamu bener banget deh.
Jangan sampai kita jadi manusia kehilangan rasa syukur.
Ini kamu mau langsung ke kantor kan?
Kamu mau ke kantor juga kan?
Nah, biasanya kalau hari Jumat kayak gini.
Sempetin dulu untuk ziarah ke makamnya Catherine.
Baru setelah itu saya cari masjid di dekat sana untuk jumatan.
Tapi kalau saya agak telat.
Setelah Jumatan baru saya ke makamnya Catherine.
Jadi mungkin sekarang saya mau anterin kamu dulu ke kantor.
Baru setelah itu saya ke makamnya Catherine.
Jadi kalau kamu gak keberatan dan kalau kamu bolehin.
Aku boleh ikut ke makam nggak?
Aku juga pengen ziarah di.
Tapi beneran kamu gak apa-apa di kantor?
Aku nih lagi chattingan terus semuanya aman di kantor.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke makam ya.
Lagi kerja noh.
No, ini mama dapat surat dari pengadilan.
Bukannya kemarin kita juga dapat surat dari pengadilan.
Isinya ternyata pengunduran jadwal sidangnya Ricky, no.
Agak aneh juga sih, Ma, ya.
Sidang pertama yang aku lihat di streaming, kita nggak diundang.
Padahal kan kita keluarga korban.
Sekarang jadwalnya malah dimundurin.
Padahal yang jadi korban paling kena ya kita.
Kan mobil dipakai.
Yang meninggal papa, bahkan anak aku.
Ya meskipun di samping ada sedikit kelegaan sih.
Aku bisa fokus sedikit soal perusahaan.
Tapi kan aneh gak sih, mah?
Iyalah, No.
Mama tuh ingin Ricky secepatnya dihukum seberat-beratnya, no.
Ya kan, dia pokoknya harus bayar semua kesalahan dia itu.
Ya mudah-mudahan cepat selesai, tapi mereka kan butuh kesaksian kamu.
Ya, kita tunggu aja, mudah-mudahan bisa secepatnya persidangan dilakukan.
Kan.